Saya mau di sini bayar pajak kan udah. Gua nggak nanya lu bayar pajak, lu ngelewat wilayah gua. Saya udah.
Berapa tahun, Pak, lewat sini? Justru peraturannya baru sekarang nih gua buat. Itu banyak truk yang lewat. Gua mintain semua, udah. Nggak ada, Bang.
Sudah kami amankan saat ini dalam perjalanan menuju ke Polres Bogor. Yang bersangkutan sudah.
Dibawa sama anggota kami dari Polres Bogor dan akan dilakukan.

Lewat. Gua mintain semua, udah. Nggak ada, Bang. Saya juga buat ini nih.
Ya ngomong nggak ada lu, jangan bilang-bilang bayar pajak, bayar pajak lu. Iya kan tadi.